Rabu sore, mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama mengunjungi Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Dengan pengawalan ketat dari aparat gabungan TNI dan Polri, Obama berkeliling di area candi peninggalan dinasti Sailendra tersebut.
Dalam kunjungan ke Candi Borobudur, mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama ditemani oleh istrinya Michelle Obama dan dua orang putrinya.
Selama 30 menit menikmati kemegahan Candi Borobudur, Barack Obama mengaku kagum dengan kemegahan candi peninggalan Raja Samaratungga tersebut.
Mantan Presiden Barack Obama datang ke Borobudur adalah di mana tadi setelah mendapatkan penjelasan tentang struktur, bagaimana dibangun dan sebagainya, beliau sangat terkesan sekali.
Kunjungan liburan Barack Obama bersama keluarga ke Candi Borobudur digelar tertutup untuk media dan dikawal ketat oleh aparat kepolisian dan TNI.
Usai mengunjungi Candi Borobudur, rombongan Barack Obama kemudian melanjutkan perjalanan kembali ke Yogyakarta.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah. Dan untuk mengetahui informasi seputar liburan mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama di Yogyakarta, kami sudah terhubung.
Koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan. Selamat pagi Hendrawan. Selain ke Candi Borobudur, apakah ada agenda lain yang akan dilakukan Obama selama di Yogyakarta? Ya, selain ke Candi Borobudur yang sudah dilakukan kemarin sore, hari ini Presiden Barack Obama akan mengunjungi Candi Prambanan yang ada di belakang saya ini.
Ini adalah salah satu tempat wisata yang memang sejak beberapa waktu yang lalu sudah dipastikan akan dikunjungi Obama dan keluarganya.
Kalau menurut jadwal yang kami terima, seharusnya Barack Obama saat ini sudah dalam perjalanan menuju Candi Prambanan dan diperkirakan akan tiba di Candi Prambanan sekitar 10 sampai dengan 15 menit lagi.
Nanti Obama akan berputar mengelilingi Candi Prambanan dan kemudian setelah itu akan melanjutkan ke destinasi wisata berikutnya, yaitu di Bukit Becici di Dlingo Bantul.
Di sini tidak begitu lama, nanti setelah itu akan dilanjutkan dengan makan siang di salah satu restoran di kawasan Bantul dan setelah itu Obama dan Michelle Obama beserta rombongan akan kembali ke hotel.
Dan sekitar pukul 14.30 putri mereka.
Sasa dan kedua putri mereka maksud saya akan berjalan-jalan ke sekitar kota Yogyakarta, ke alun-alun Kidul, dan kemudian akan membeli souvenir di Yogyakarta. Setelah itu kembali lagi ke hotel untuk beristirahat.
Belum diketahui nanti malam mereka akan makan malam di mana atau apakah mereka akan makan malam di hotel saja.
Ya, Hendrawan, seperti apa antusiasme warga dengan kedatangan Obama?
Dan bagaimana skema pengamanannya sejauh ini?
Ya, warga yang saat ini berada di Candi Prambanan, mereka sebenarnya tertahan dari tadi.
Pemandangan di belakang saya ini sebenarnya tidak biasa karena biasanya mereka akan masuk ke kawasan Candi Borobudur, namun mereka saat ini tertahan di luar, di daerah taman-taman seputar Candi Borobudur.
Mereka diinformasikan oleh pihak pengelola akan bisa masuk.
Di kawasan Candi sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Ini artinya setelah kunjungan Presiden Barack Obama selesai bersama keluarga dan juga rombongan Barack Obama dari Candi Prambanan, kemudian mereka bertolak ke destinasi wisata berikutnya.
Pengamanan cukup, tadi kami cukup lihat banyak aparat, namun seperti yang diinginkan oleh Barack Obama, pengamanan diharapkan tidak begitu.
pengamanan diharapkan tidak begitu terlalu

Di sekitar ini memang tidak begitu banyak melihat pengamanan, namun di dalam kami tadi melihat ada beberapa anggota yang sudah siap siaga dan mensterilkan kawasan di dalam Candi Prambanan, khususnya di kompleks candi-candi utama dari Candi Prambanan ini, Joy.
Ya, Hendrawan, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Yogyakarta.